Pak Budi, tapi kemudian yang merasa sangat terkait begitu ya dengan penerapan aturan penggunaan GPS.
Kalau tadi Bapak katakan pengemudi tidak boleh menggunakan.
Tapi kemudian ini menjadi salah satu alat yang digunakan untuk orang mencari nafkah begitu.
Kita sebut saja misalnya pengemudi taksi, lalu ojek online.
Di sini ada perwakilannya begitu.
Apakah kemudian tadi Bapak katakan ada kajian?
Apakah juga pihak-pihak yang menggunakan ini juga diajak untuk berbicara?
Untuk juga memberikan masukan sehingga aturannya juga mendengarkan dari sisi mereka juga begitu.
Saya kira sekarang ini kami sudah merubah sebuah paradigma.
Menyusun sebuah regulasi, membuat sebuah SOP, pasti akan libatkan semua pihak.
Tidak sekarang sifatnya adalah top down, tapi kami bottom up mencoba.
Jadi mencoba.
Akomodir, merespon terhadap pemikiran-pemikiran atau kepada semua pihak yang terkait.
Jadi kalau dikatakan tadi, saya dalam regulasi untuk PM 119.
Kemudian rancangan peraturan menteri untuk ojek online saja sudah melibatkan asosiasi.
Yang ini pun pasti akan saya libatkan.
Jadi nanti Pak Wiwit itu sebagai mitra saya, teman saya juga.
Pasti akan saya libatkan untuk sama-sama memberikan pertimbangan terhadap penggunaan GPS ini.
Oke, mungkin bisa dimulai ya Pak ya diskusinya di sini.
Pak Wiwit silakan kalau memang ingin memberikan masukan mengenai kajian yang
Akan dilakukan Kementerian Perhubungan ini?
Selamat sore Pak Budi.
Alhamdulillah baik, Pak.
Ya, terkait larangan ini Pak, untuk teman-teman dari pengemudi online. Ya, makasih.
Sebetulnya yang perlu ditegaskan adalah larangan menggunakan HP saat mengemudi, Pak.
Karena kalau larangan menggunakan GPS, GPS itu adalah suatu alat yang sangat membantu.
Bagi rekan-rekan driver online dalam menentukan jarak, menemukan lokasi.
Yang dibutuhkan gitu loh, Pak.
Karena teman-teman saat mengendara itu mereka menaruh HP di holder gitu kan.
Mereka memperhatikan GPS tidak sama dengan memperhatikan atau kita samakan dengan menonton televisi.
Yang selalu dipelototi gitu Pak.
Mereka akan paling melirik sebentar untuk mengetahui kapan beloknya.
Kapan waktunya untuk cari rute yang tercepat.
Sekarang apa bedanya kami mengemudi dengan melirik handphone yang ada di holder?
Dengan kita melihat spion di luar saat kita mau belok.
Jadi mungkin perlu ketegasan lagi bahwasanya yang perlu diatur adalah larangan menggunakan handphone saat mengemudi itu, Pak.
Oke, Pak Budi silakan menanggapi, Pak.
Ya, saya kira ini masukan sangat bagus sebagai awalan nanti mungkin kami untuk mendiskusikan dengan semua pihak.
Tetapi memang prinsip betul yang sampaikan tadi, menggunakan handphone mungkin cukup lama ya, kita pasti akan memegang.
Ini kebetulan Mas Wiwit adalah pengguna mobil karena memang dari asosiasi taksi online.
tapi kalau itu berarti
Itu bagi asosiasi atau kemudian bagi pengendara sepeda motor.
Saya dapat banyak gambar-gambar bagaimana masyarakat kita, terutama adalah pengemudi ojek online menggunakan smartphone untuk yang GPS ini.
Dia tangannya masih memegang kendaraan sebelah kanan.
Tapi yang sebelah kirinya dia akan memegang smartphone-nya.
Dan pandangannya, pikirannya pasti tertuju kepada smartphone itu.
Jadi kan kalau dikatakan Mas Wiwi tadi cuma sebentar melirik.
Kalau dia melihat seperti itu.
Itu pasti butuh waktu berapa detik ya.
Nggak sampai 1 menit.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.